Sebuah surat edaran berisi permintaan tunjangan hari raya.
Beredar di sejumlah pengusaha Kabupaten Indragiri Hilir, Riau.
Surat tersebut berasal dari Pengadilan Negeri Tembilahan.
Yang ditandatangani langsung oleh Ketua Pengadilan.
Pengadilan Negeri Tembilahan mengeluarkan surat edaran resmi.
Berisi permintaan tunjangan hari raya atau THR.
Kepada sejumlah pengusaha di Kabupaten Indragiri Hilir, Riau.
Surat tersebut memakai kop dan ditandatangani oleh Ketua Pengadilan Negeri Tembilahan.
Dalam surat juga terlampir nama pegawai dan staf di institusi penegak hukum tersebut.
Yang akan menerima THR.
Ketua Pengadilan Negeri Tembilahan mengakui bahwa surat tersebut dibuat atas perintahnya.
Ia menyatakan hanya melanjutkan kebijakan beberapa ketua pengadilan sebelumnya.
Meneruskan kebijakan Ketua Pengadilan Negeri Tembilahan yang lalu-lalu seperti itu.
Beberapa waktu yang lalu juga seperti itu sebelum saya bertugas di sini.
Sampai sekarang saya belum menerima parselnya.
Saya belum menerima parsel.
Itu untuk siapa, Pak?
Yang surat itu.
Karyawan semua ya.
Karyawan-karyawan yang bertugas di Pengadilan Negeri Tembilahan.
Itu juga honorer yang bertugas di sini.
Seperti diketahui, Komisi Pemberantasan Korupsi sudah mengeluarkan larangan.
Agar pegawai negeri sipil dan penyelenggara negara tidak menerima gratifikasi hari raya.
Seperti THR ataupun parsel.
Sementara itu sejumlah pengusaha yang menerima surat permintaan THR tersebut menolak berkomentar.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.